Ya, dan good morning pada pagi hari ini akan kita awali dengan informasi tentang bencana alam.
Gitu, tepatnya di Kabupaten Bandung, hujan deras yang disertai angin kencang melanda kota Bandung.
Dan juga Kabupaten Bandung, Jawa Barat pada Rabu siang hingga sore kemarin.
Dan hujan es sempat turun di sekitar kawasan Terminal Leuwi Panjang, Kota Bandung, walau hanya beberapa menit saja.
Iya, dan ternyata akibat hujan, ruas jalan di Leuwi Panjang dan Soekarno-Hatta terendam banjir.
Dua rumah di Kampung Cihanjawar, Kabupaten Bandung juga hanyut.
Hujan deras yang disertai angin kencang turun di Kota Bandung pada Rabu siang.
Hujan juga sempat disertai dengan butiran es, namun tidak berlangsung lama.
Akibat hujan deras ini, ruas jalan masuk menuju Terminal Leuwi Panjang, Kota Bandung terendam.
Ketinggian air mencapai 20 hingga 50 cm.
Kendaraan yang nekat melintasi banjir pun mogok.
Selain Jalan Leuwi Panjang, banjir juga terjadi di perempatan Cibaduyut, Soekarno-Hatta.
Sementara itu akibat banjir bandang luapan Sungai Ciwidey.
Rabu sekitar pukul 3 sore.
Dua rumah di Kampung Cihanjawar, Desa Margamulya, Pasir Jambu, Kabupaten Bandung, hanyut.
Informasi terakhir, 18 rumah di Kecamatan Ciwidey dan 9 rumah di Kecamatan Pasir Jambu rusak diterjang banjir.
Danramil Pasir Jambu Kapten Infanteri Suwoto mengatakan tidak ada korban jiwa dalam insiden ini.
Dari rekaman video amatir terlihat air Sungai Ciwidey mengalir begitu deras dan meluap hingga ke badan jalan.
Petugas BPBD sudah diterjunkan.
Untuk memantau lokasi.
Ya, banjir bandang ini memang mengejutkan warga sekitar ya.
Apalagi datangnya secara tiba-tiba bahkan menghanyutkan beberapa rumah.
Dan untuk mengetahui seperti apa kondisi terkini di lokasi banjir di wilayah Ciwidey, Kabupaten Bandung ini,
Kita sudah bergabung bersama dengan korespondensi Indonesia, Roby Sofwan Amin.
Pasca sungai ini meluap hari Rabu kemarin, bagaimanakah kondisinya saat ini?
Di mana Anda berada sekarang?
Informasi terbaru berkaitan pasca banjir bandang Sungai Ciwidey yang mengakibatkan 4 rumah hanyut.
Dan juga sekitar 27 rumah rusak ringan dan rusak berat.
Ini kondisi terbaru, debit air Sungai Ciwidey sudah surut dan kembali normal.
Sementara itu dampak dari luapan Sungai Ciwidey.
Seperti yang Anda lihat di belakang saya, jalur utama Ciwidey dari kota Bandung menuju ke sejumlah kawasan wisata di Ciwidey sudah normal.
Di sisi lain, sejumlah akses jalan yang menghubungkan ke perkampungan yang sebelumnya tertutup material tanah.
Yang merupakan sedimentasi dari banjir yang terjadi pada Rabu sore.
Kondisinya saat ini masih dibersihkan oleh warga masyarakat.

Tidak hanya akses jalan ini saja yang saat ini sedang dibersihkan, dibuka akses jalannya.
Tetapi juga rumah-rumah warga yang ada di kawasan bantaran Sungai Ciwidey yang sebelumnya terendam juga sudah mulai dibersihkan.
Dan kondisi di kawasan Kecamatan Ciwidey ini relatif normal.
Aktivitas warga, aktivitas ekonomi di
Pasar Ciwidey juga berjalan normal.
Ya, Roby, kalau kita tahu kan.
Banjir bandang ini juga sempat.
Meratakan beberapa bangunan rumah gitu.
Bahkan ada beberapa rumah yang rusak berat.
Dan juga rusak ringan.
Sejauh ini warga yang rumahnya rata dengan tanah,
Kemudian rusak berat.
Rusak ringan, mereka mengungsi di mana?
Roby, dan kondisi mereka seperti apa saat ini?
Alfian, kalau kita melihat
Persoalan banjir yang terjadi.
Paling tidak ada dua permasalahan yang
Yang pertama berkaitan dengan
Kawasan di Kecamatan.
Ciwidey ini yang
Bantaran sungai yang sebelumnya luas.
Kemudian menjadi menyempit.
Karena dibangun pemukiman penduduk.
Pada tahun 70-an,
Banjir seperti ini sudah terbiasa.
Terjadi, tetapi karena bantaran sungai.
Belum dibangun pemukiman.
Maka tidak terjadi ada korban rumah.
Nah, pertanyaannya kemudian.
Rumah-rumah yang rusak ini.
Berada pada tepi sungai.
Yang merupakan itu bantaran sungai.
Di satu sisi pemerintah dilematis.
Melegalkan bantaran sungai.
Digunakan untuk pemukiman penduduk.
Sementara ini sesuai dengan undang-undang.
Tetapi dari sisi kemanusiaan.
Mereka juga butuh tempat.
Dan berkaitan dengan bencana yang terjadi.
Ini juga statusnya masih.
Yang seharusnya bisa turun ketika misalnya.
Ada dinaikkan statusnya menjadi tanggap darurat.
Ini juga tidak bisa diakses.
Nah, warga yang terdampak.
Saat ini tinggal di.
Rumah-rumah tetangga yang selamat.
Selain itu juga.
Rumah keluarga yang
Tentunya masih bisa dihuni.
Dan selain itu,
Adanya penyempitan sungai.
Penggunaan bantaran sungai.
Di bagian atas juga terjadi.
Peralihan fungsi lahan-lahan milik Perhutani.
Yang sebelumnya tanaman tegakan.
Kemudian beralih fungsi menjadi tanaman-tanaman.
Yang tidak bisa menyerap air.
Ini juga menjadi.
Nah, tentunya ini yang harus menjadi catatan.
Dan di kemudian hari.
Tidak terjadi kembali seperti sekarang.
Baik, terima kasih banyak Roby Sofwan.
Amin atas laporan Anda langsung dari Bandung, Jawa Barat.
Ya, kalau kita melihat
Masalah ini memang kompleks sekali ya.
Mendirikan bangunan di bantaran sungai.
Kemudian permasalahan hutan yang sudah gundul.
Sehingga mau tidak mau banjir bandang ini terjadi.
Memang bantuan juga cepat datang.
Dan tentunya ada solusinya ya.
Yang paling baik untuk Kota Bandung saat ini. Iya.